Sementara itu, Menteri Keuangan Sri Mulyani enggan berkomentar saat ditanya terkait kebijakan pemerintah memotong gaji pekerja 3% untuk tabungan perumahan rakyat.
Sri Mulyani hanya menjawab akan menjelaskan sore hari ini pada konferensi pers.
Sri Mulyani tak menggubris saat dikonfirmasi bentuk tata kelola yang akan dilakukan Badan Pengelola atau BP Tapera atas dana yang dikumpulkan.
Sri Mulyani menjawab akan menjelaskan di konvers pada Jumat sore hari ini.
Di mana sebelumnya Sri Mulyani dan Menteri PUPR Basuki Hadimuljono masuk dalam jajaran Komite BP Tapera yang berfungsi merumuskan kebijakan umum dan strategi pengelolaan Tapera.
di pertanyaan tapra siapa yang akan menjawab
Tata kelolanya dipertanyakan. Jadi proses tata kelolanya gimana, Bu? Itu jadi pertanyaan, Bu. Bakal dievaluasi.
Masih katanya diminta sosialisasi Bu sama Airlangga.
Bu nggak takut daya beli keganggu itu?
Sebelumnya, publik menyoroti peraturan pemerintah nomor 21 tahun 2024 terkait tabungan perumahan rakyat atau Tapera yang akan memotong gaji karyawan.
Presiden Joko Widodo bicara soal aturan gaji karyawan yang dipotong 3% untuk simpanan tabungan perumahan rakyat.
Menanggapi adanya prioritas maksud kami protes dari publik, Jokowi menyatakan biasa dalam kebijakan baru.
Jokowi mengklaim sudah menghitung aturan gaji atau upah karyawan yang dipotong 3% untuk simpanan tabungan perumahan rakyat.
Biasa dalam kebijakan yang baru itu pasti masyarakat juga ikut berhitung mampu atau enggak mampu, berat atau enggak berat.
Seperti dulu waktu BPJS di luar yang BPI yang gratis 96 juta kan juga rame.
Tapi setelah berjalan dan saya kira merasakan manfaatnya bahwa rumah sakit tidak dipungut biaya, hal-hal seperti itu yang akan dirasakan.
Berjalan, kalau belum biasanya pro dan kontra.